Tiga pria ditangkap petugas Reserse Kriminal Polrestabes Bandung.
Setelah aksi penjamretan telepon genggam yang dilakukannya terekam kamera CCTV.
Sementara di Bekasi, kawanan pencuri terekam kamera CCTV.
Saat beraksi di salah satu rumah kontrakan yang ditinggal pergi pemiliknya.
WG 23 tahun bersama dua rekannya harus berurusan dengan petugas Satuan Reskrim Polrestabes Bandung.
Setelah aksi penjamretan yang dilakukannya terekam CCTV.
Warga Cisaranten Kulon Bandung ini bahkan harus dilumpuhkan dengan timah panas.
Karena berusaha melarikan diri saat akan ditangkap.
Dalam rekaman CCTV terlihat pelaku mengikuti seorang siswi SMP.
Yang sedang menggunakan telepon genggam di Jalan Waluku Kiara Condong, Bandung.
Suasana jalan yang sepi menyebabkan pelaku dengan leluasa merampas telepon genggam dari tangan korban.
Pelaku diketahui telah 30 kali melakukan aksi yang sama di sejumlah kawasan di Bandung.
Sebelum akhirnya ditangkap petugas.
Dari keterangan yang kita peroleh, ketiga pelaku ini memiliki peran.
Masing-masing. Yang pertama, memiliki kendaraan untuk dipinjamkan.
Dan kadang-kadang dia melakukan itu.
Pelaku adalah eksekutornya, dia bagian yang menjamret.
Kemudian yang terakhir adalah joki.
Kecil 15 tahun itu sebagai joki.
Dan saya mau sampaikan, saya sudah perintahkan kepada jajaran Polres Bandung.
Untuk melakukan tembak di tempat bagi pelaku curas yang sudah meresahkan masyarakat.
Perbuatannya, pelaku akan dijerat dengan pasal 365 KUHP tentang pencurian dengan kekerasan.
Dengan ancaman hukuman maksimal 10 tahun penjara.
Sementara itu di Bekasi, kawanan pencuri yang masih remaja tanggung.
Terekam CCTV saat beraksi di salah satu kamar kontrakan.
Di Kampung Pasir Gombong, Cikarang Utara yang sedang ditinggal pergi pemiliknya.
Dalam rekaman terlihat pelaku yang berjumlah 5 orang.
Masuk ke dalam kawasan kontrakan dengan menggunakan dua motor.
Sebelum menggasak dan membongkar kamar korban,
Para pelaku sempat menyisir satu persatu kamar lainnya untuk memastikan kondisi aman.
Empat pelaku kemudian masuk ke dalam kamar.
Sedangkan satu lainnya menunggu di luar untuk mengawasi situasi.
Sejumlah barang berharga yang berada di dalam kamar seperti perhiasan, laptop,
BPKB sepeda motor, serta satu unit telepon genggam digasak pelaku.
Nekatnya para pelaku juga sempat menyantap makanan yang berada di dalam kamar terlebih dahulu.
Sebelum menggasak barang berharga.
Bahkan dalam aksinya, para pelaku juga sempat berpose dan mengacungkan jari tengah di

Dia masuk dari pintu depan.
Sampai ke sini, sudah sini.

dia pakai envu bohong sana balik lagi kesini

Ke ujung sana, balik lagi ke sini, di sini bertiga.
Nah, jadi lampu ini dimatiin, langsung nyongkel ini sekejap ini.
Minimnya penjagaan dari lingkungan setempat diduga menjadi pemicu kawanan maling.